Sama pemburu. Ditembak sama pemburu? Iya, Tarzan. Aduh, Tarzan. Penta, Tarzan. Kenapa Penta? Penta ditangkap mereka. Apa? Penta ditangkap? Penta! Teman-teman, mulai sekarang kalian harus hati-hati.
Soalnya hutan ini udah dimasukin sama pemburu. Tarzan nggak mau kalian tertangkap. Tarzan, bagaimana?
Sabar teman-teman. Kalian nggak perlu emosi.
Mendingan sekarang teman-teman pulang aja ke rumah masing-masing.
Masa kita gagal terus menangkap binatang itu?
Bos, terus bagaimana selanjutnya langkah kita?
Nah, bos, gimana kalau kita pulang aja, bos?
Kita harus bisa menangkap binatang di hutan ini.
Wah, itu aduh.
Ah, bos ada-ada aja.
Yang perlu kau tahu ya.
Aku paling dendam sama monyet itu yang sudah merusak muka aku.
baru aku dapat pintung
Dia itu temanku, jangan ganggu dia ya.
Maaf, Tarjan. Aku kira dia pemburu. Maaf ya.
Jenny, kamu gak apa-apa kan?
Makasih ya Tarzan, kamu udah mau nolongin aku lagi. Kamu baik deh sama aku.
Ah, itu sih bukan apa-apa. Makanya kamu tuh kalau jadi orang harus hati-hati.
Untung tadi ada Tarsan, kalau enggak gimana?
Ya deh, aku yang salah.
Tarzan, kamu mau nggak jadi teman aku?
Monyet, itu baru nyaring, belum pakai yang ini nih.
Kalau entus ati.
Don, bos pasti seneng nih, Don.
Eh, dongo, nggak usah dibilangin.
gue juga ada tangan
Ya, kenapa jadi lo bengong?
Udah cepetan tangkep tuh monyet, masukin ke kerangkeng.
Tega sama monyet ini, Don. Mirip Babelo soalnya nih.
Bek, itu kan saudara baru ah.
Gue bener nih burung ngajakin gue main-main.
Keras banget nih.
Kita angkut lagi nih monyet.
Tarzan, kamu nggak
Mustafa tinggal di
Ngapain mesti takut?
Kan rumahku. Terus.
San.
Kamu bercanda ya? Enggak.
Bercanda.
Lo lagi, lo lagi. Ngapain lu deketin adek gua?
Eh, lu nyadar gak sih? Lu tuh gak level sama adek gua tau.
Kok ngomongnya kasar gitu sih?
Lu jadi aneh bandel.
Ayo cepat sedikit, lelet kali kau.
Eh, dari mana saja kalian? Hah? Ayo cepat pulang.
Loh, kok pulang sih, Pak? Jenny kan masih betah di sini.
Iya, Pak. Bobby juga masih betah di sini. Lagian kan binatang buruannya belum dapet.
Udah, jangan banyak cincong.
Ii, tasnya lupa.
Aduh, aku ditembak sama pemburu.
Ditembak sama pemburu.
Iya, Tarzan. Aduh, Tarzan. Penta, Tarzan.
Penta ditangkap mereka.
Apa? Peta ditangkap.
Cepat, cepat. Beres, Bos. Beres.
Kalian kerja yang becus, yang bagus. Cat lama-lama.
Cepat, lelet kali kau. Cepat. Ayo.
Iya, Pak. Jenny tuh, Pak.
Hei, cepat jalannya.
Kalian kerja yang bagus, yang bagus, cepat.
Suara teman Jenny ya. Teman? Mana ada.